Sebanyak 599 atlet dikukuhkan menjadi perwakilan Indonesia.
Untuk multi event olahraga SEA Games ke-32 di Kamboja tahun ini.
Jumlah ini meningkat dibanding SEA Games sebelumnya yang hanya memberangkatkan 499 atlet.
Tapi memang atlet ini saya sudah jelaskan dari awal, dari tim review juga.
Bahwa kita ada kenaikan karena ada 6 cabang olahraga yang harus di Hanoi kemarin dilaksanakan.
Itu kebanyakan individu diganti dengan cabang olahraga yang beregu.
Jadi memang untuk komposisi atlet mau tidak mau kita harus naikkan.
Chef de Mission Indonesia untuk SEA Games kali ini menyebut para atlet sudah siap.
untuk menjalani kompetisi berbagai macam cabor hingga 17 Mei mendatang.
Tentunya persiapan-persiapan seperti yang selama ini kami lakukan dan kami kunjungi seluruh atlet.
Atlet ini insya Allah pada saat SEA Games sekarang ini sudah mencapai peak performance-nya.
Akibat dari memang mereka telah mempersiapkan dirinya masing-masing.
Saya rasa kita tinggal membutuhkan doa dan dukungan dari seluruh masyarakat Indonesia.
Dari 36 cabang olahraga yang dipertandingkan pada SEA Games kali ini,
Indonesia akan memperebutkan medali di 31 cabang olahraga.
Beberapa cabur andalan seperti karate, wushu, bulu tangkis, dan beberapa cabang olahraga lain.
Diharapkan bisa mempertahankan prestasi sebagai langganan penyumbang medali emas untuk Indonesia.
Softan Herdiagama, Jakarta.